Bahkan kami sempat berbicara dengan warga sekitar yang mengenal mereka.
Mereka menanyakan di mana letak kantor polisi terdekat.
Setelah dikasih tahu, mereka langsung pergi.
Mungkin penculik-penculik itu menangkap mereka lagi, Pak.
Saya rasa ada satu kemungkinan lagi.
Mungkin penculik-penculik itu tidak mau ambil risiko lagi.
Mereka menyuruh anak buahnya untuk.
Kita lihat yuk.
Yuk. Nat, itu jendelanya kebuka. Kita ngintip yuk.
Nah, adik-adik.
Di depan sudah ada soal.
Yang harus kalian kerjakan.
Sekarang siapa yang bisa mengisi soal akan kakak kasih permen.
Sekarang siapa yang bisa tunjuk tangan?
Nah, kamu Naruh.
Ya.
Ini buat kamu.
Ya.
Nah.
Soal selanjutnya, soal nomor 5.
Eh, Mbak Nadia.
Suatu hal yang mengejutkan dan sangat menyenangkan.
Mbak Nadia bisa hadir di sini.
Aku lagi jalan-jalan di sini aja kok.
Terus ya kebetulan mampir.
Oh, kalau begitu mari Mbak, silakan masuk.
Tapi aku harus pulang.
5 menit saja, Mbak.
5 menit aja kok, yuk.
Mbak Nadia, mari silakan masuk.
Ya, selamat datang di rumah saya yang sangat sederhana ini.
Mari saya kenalin.
Kamu toh ternyata Nadia yang sering dibicarakan oleh Robin.
Kamu suka menceritakan saya?
Robin sering sekali menceritakan tentang kamu.
Dia bilang kamu adalah wanita yang benar-benar luar biasa.
Karena kamu berhasil menghadapi semua kesulitan kamu dan kesulitan kakek.
Kayaknya kamu tahu banyak ya tentang keluarga saya.
Apalagi yang kamu tahu tentang keluarga saya?
Mengenai orang-orang kaya yang ingin mengambil Ari secara paksa, Mbak Nadia.
Dan Mbak Nadia mampu berhasil mengalahkan mereka.
Padahal Mbak Nadia hanya berdua.
Nadia, kamu tahu tidak, Nak, apalagi yang sering ceritakan Robin tentang kamu?
Robin bilang mulai sekarang kamu tidak akan sendiri untuk menghadapi semua kesulitan kamu.
Karena Robin akan selalu membantu kamu.
Jangan bicarakan ini lagi.
Robin, kamu jangan gitu dong.
Untuk anak secantik dan sebaik Nadia, ibu nggak rela kalau sampai.
Dia menghadapi kesulitan-kesulitan sendiri.
Jadi sebagai putra ibu, ibu minta kamu untuk selalu melindungi dan menemani Nadia ya.
Ibu sampai lupa.
Aduh, kita ini gimana sih?
Ada tamu kok tidak disuguhin apa-apa.
Tunggu sebentar ya, Nak.
Ibu siapkan minuman dulu.
Nggak usah repot-repot, Bu.
Kebetulan kami harus pulang.
Karena kakek pasti udah nunggu.

Tidak ada salahnya kalau kamu duduk dulu sebentar bisa ngobrol-ngobrol dengan Robin.
Nanti kalau kamu pulang buru-buru, Robin malah ngambek sama ibu.
Nanti kalau misalnya Robin marah, nanti saya akan kasih tahu sama dia.
Supaya dia nggak marah sama ibu.
Sekarang saya pulang dulu ya, Bu.
Insya Allah nanti lain kali saya pasti datang lagi ke sini.
Dia berkata jujur.
Biarkan Nadia pulang.
Nanti pasti Adi akan kembali lagi ke sini.
Ya sudah kalau begitu.
Kami permisi pulang ya, Bu.
Sering-sering ya datang ke sini.
Bu, Robin mengantar mereka dulu ya ke depan.
Sialan.
pasal perempuan talal
Rusak deh dandanan gue.
Ya, kita melakukan skenario.
Dengan baik. Yang penting.
Jadi, kamu sudah melihat dengan mata kepalamu sendiri.
Iya. Dan dia memang benar-benar ngajar anak-anak di desa itu.
Dia laki-laki yang baik ya, Kek.
Apa kamu sudah bertemu dengan orang tuanya?
Udah, tadi Nadia ketemu sama ibunya.
Ibunya juga baik banget.
Ibunya lembut, hangat. Samalah sama Robin.
Jadi Robin itu pria yang lembut dan hangat.
Dan dia juga pemberani, iya kan?
Ih, kakek kok senyum-senyum?
Nadia, seperti kata pepatah, semua itu ada waktunya.
Dan bila waktu itu tiba, itu adalah yang terbaik.
Apa kamu lupa dengan apa yang dikatakan peramal wanita itu?
Kamu akan bertemu dengan seorang pria yang akan menjadi bagian dalam hidupmu di tepi sungai.
Nah, Robin itu kan tinggalnya di tepi sungai.
Anak buah bapak tuh.
Udah nyari ke semua penjuru.
Hutan.
Bahkan kami sempat berbicara dengan warga sekitar yang mengenal mereka.
Mereka menanyakan di mana letak kantor polisi terdekat.
Setelah dikasih tahu, mereka langsung pergi.
Mungkin penculik-penculik itu menangkap mereka lagi, Pak.
Saya rasa ada satu kemungkinan lagi.
Mungkin penculik-penculik itu tidak mau ambil risiko lagi.
Mereka menyuruh anak buahnya.
Untuk menyergap Aditya dan Saskia.
Jadi maksud Bapak, mereka dalam bahaya, Pak?
Sudah setengah hari lebih ini, kita belum pernah mendengar kabar mereka.
Mudah-mudahan saja, Pak.
Kira-kira mereka di mana ya, Bang?
Kalau kemarin ada yang ngelihat mereka di hutan.
Kenapa sampai sekarang belum muncul?
Gara-gara si cowok sialan itu, Di.
Si Aditya memanfaatkan adek lu.
Eh, adek lu tuh cantik.
Siapa yang gak mau sama dia?
Ya nggak, Jack?
Benar juga apa kata abang, Bang.
Emang mereka tuh brengsek, Di.
Si Aditya itu sebenarnya sudah lolos dari penculik.
Mereka ada di tengah hutan.
Apalagi yang mereka kerjakan coba?
Kalau bukan memanfaatkan adek lu.
Memang kita semua benci sama dia, Bang.
Lu nggak tahu dia sih lu.
Kalau gue seperti Aditya,
Keadaannya sekarang ada di tengah hutan.
Pasti gue juga akan melakukan hal yang sama.
Pikirannya kotor.
Lu.
Lu perlu bukti lu? Hah?
Udah, sekarang kita berangkat ke hutan.
Lah iya sekarang. Kapan? Besok?
Keburu basi. Lu mau ikut nggak?
Ari udah bilang sama ibu.
Mau nyari Saskia.
kita berangkat sekarang
Jadi kita harus terus memijit mereka, Pak?
Iya, teruskan memijit.
Kita harus membantu memperlancar peredaran darah mereka.
Pak, mereka sadar, Pak.
Terus, teruskan memijit.
Mereka ternyata benar-benar pulang.
Kita masih hidup.